Anda kembali bersama kami di Good Morning.
Dan ini adalah informasi yang tentunya tidak patut untuk ditiru.
Supporter timnas Indonesia belum bisa dewasa.
Mereka berbuat rusuh dan juga merusak fasilitas Stadion Gelora Delta Sidoarjo.
Karena kecewa tidak mendapatkan tiket.
Aduh, harusnya fokus aja ya bagaimana membela dan mendukung timnas Indonesia.
Karena dalam pertandingan semalam,
Timnas Indonesia U19 dipaksa harus mengakui keunggulan Malaysia lewat adu penalti.
Beginilah luapan kekecewaan oknum supporter tim nasional Indonesia.
Karena tidak mendapatkan tiket masuk stadion.
Mereka meluapkan kekecewaannya dengan membunyikan petasan.
Hingga melompat dan merubuhkan pagar pembatas.
Pada pertandingan ini, sebanyak 26 ribu tiket dijual panitia.
Namun, hanya berselang 2 jam setelah loket kelas ekonomi dibuka,
Begitu juga dengan kelas utama dan VIP yang ludes terjual.
Hanya berselang waktu 3 jam saja.
Meski dihalau oleh petugas kepolisian Polresta Sidoarjo,
Dan diberitahu bahwa tiket telah habis.
Para supporter ini tetap merangsek ke depan loket tiket.
Ini tadi dapat tiket nggak? Susah ya cari tiket. Nanti dari subuh. Dari subuh tetap nggak dapat.
Mas, di online juga.
Pada pertandingan semalam, Timnas Indonesia U19.
Dipaksa mengakui keunggulan Malaysia lewat adu penalti.
Dengan kekalahan ini, tim Garuda Nusantara selanjutnya akan kembali melawan Thailand.
Yang pada semifinal kalah melawan Myanmar.
Untuk memperebutkan posisi ketiga dan keempat AFF U19 2018 kali ini.